Ada sejumlah pasien rawat inap kelas 1 BPJS Kesehatan yang lebih memilih naik kelas perawatan lebih baik, yaitu kelas VVIP.
Ya, dan untuk menangkap peluang tersebut, Rumah Sakit Umum Pusat Dr. Sardjito membuka layanan kamar VVIP menggunakan fasilitas BPJS.
Sebanyak 24 kamar saat ini telah disiapkan di Bangsal Indraprasta.
Nantinya jumlah kamar akan bertambah hingga mencapai 36 kamar dan terbagi di tiga lantai.
Dalam peresmiannya ini, pihak rumah sakit menjamin pembukaan kamar tidak akan mengganggu layanan BPJS Kesehatan kelas 1, 2, dan 3.
Pasalnya pasien BPJS Kesehatan yang umumnya kelas menengah ke atas ini jumlahnya sangat sedikit.
Orang banyak ke arah memilih naik kelas VVIP, kita fasilitasi.
Tapi kita tidak meninggalkan kelas 3 dan
Kelas 2 dan kelas 1. Tapi intinya adalah keinginan dari masyarakat akan kita penuhi dengan.
Terjangkau dan ini bisa BPJS.
Di sini tuh VIP tapi BPJS.